Habibi, bocah berusia 9 tahun mengeluarkan sejumlah celengan kalengnya.
Kemudian dibongkar untuk dibelikan kambing kurban di Hari Raya Idul Adha kali ini. Menurut
Ayahnya, Habibie sudah gemar menabung di celengan yang dibelikan orang tuanya sejak taman kanak-kanak.
Setiap hari ia selalu menyisihkan uangnya dengan kisaran 1.000, 2.000, hingga 5.000 rupiah.
Awalnya orang tua Habibie tidak menyangka anaknya memiliki keinginan untuk berkurban tahun ini.
5-6 bulan yang lalu dia sudah ngomong, saya ya beli kambing ya katanya kan. Nah, saya tanya, untuk apa?
Kambing apa dipelihara? Enggak, katanya itu untuk kurban, kata dia gitu. Saya sebagai orang tua ya sangat.
Senang ya, anak saya sudah kepikiran untuk berkurban. Setelah dihitung, isi celengan.
Habibie berjumlah 2 juta rupiah lebih. Habibie pun bersama keluarganya mendatangi tempat
Hewan kurban yang tidak jauh dari rumahnya.
Mau tahu, oh, untuk apa duitnya?
Kurban. Kurban apa? Kambing? Habibie berharap daging kambing kurban yang ia beli dapat dibagikan kepada
Warga yang membutuhkan. Inilah lapak hewan kurban di Jalan Puswarno Raya, Semarang, Jawa Tengah milik
Muhammad Alim. Pria
Tahun ini sehari-harinya menjadi marbot masjid dan penjual sandal di pasar. Setiap musim kurban, Gus
Alim beralih berjualan kambing. Sudah 10 tahun profesi sambilan ini ditekuni pria penyandang
Disabilitas sejak lahir itu. Modal awal sebesar 25 juta untuk membeli 15 ekor kambing dipinjami oleh
Seorang dermawan tanpa imbal balik sepeser pun. Gus Alim hanya mengembalikan modal awal setelah 9 tahun.
Pasca dipinjami modal. Jelang Idul Adha tahun ini, Gus Ali membeli 38 kambing, bermodal tabungan
Juta rupiah serta dana urunan para pengurus masjid lainnya. Ternyata ada yang percaya sama
Saya dari modal saya olah, alhamdulillah sampai 10 tahun bisa berdiri segini. Pertama dimodali diri saya.
Dipercaya pertama modal 25 juta, kambing 15, sekarang kambing 15 sekitar 45.
Lebih dari 25 ekor kambing milik Gus Alim pun telah terjual. Banyak pelanggan yang membeli karena
Sudah percaya kualitas kambing milik Gus Alim. Ya kan disabilitas terus gak malu gitu loh.
Kayak gini. Terus yang didagangin juga bagus-bagus kok. Selain untuk ditabung serta nafkah keluarga dan modal.
Dagang, keuntungan per ekor kambing juga dibagi untuk para pengurus masjid. Tim Liputan CNN Indonesia.